Sementara itu momen Hari Pramuka diperingati dengan cara yang unik di SD Negeri 1 Tedunan, Jepara, Jawa Tengah.
Pelajar SD membawa sampah plastik yang disimpan dalam botol air mineral untuk ditukarkan dengan telur.
Nah, aksi peduli lingkungan yang dipelopori oleh Puskesmas Kedung Jepara ini.
Kini telah berhasil mengumpulkan sampah plastik hingga setengah ton lebih.
Dan aksi mengurangi sampah plastik ini sengaja melibatkan anak-anak untuk menumbuhkan kesadaran.
Mengurangi sampah plastik dan juga solusi penanganannya.
Pramuka kecil dari SD Negeri Tedunan, Jepara, Jawa Tengah, Rabu pagi tampak sibuk.
Memasukkan sampah kantong plastik ke dalam botol air mineral untuk diubah menjadi ekobrik.
Ekobrik sampah ini nantinya akan disetorkan ke Puskesmas Kedung 2 untuk ditabung.
Namun tabungan sampah di sini bukan mendapatkan uang, melainkan mendapatkan telur bebek.
Aksi mengumpulkan sampah kantong plastik ini digelar dalam rangka Hari Pramuka yang diperingati setiap 14 Agustus.
Anak-anak ini antusias yang membawa banyak sampah kantong plastik dari rumah.
Setiap 1 kilogram ekobrik ini ditukar dengan satu butir telur bebek.
Setiap kali menukarkan, telur bebeknya bisa langsung diminta.
Namun ada juga yang dikumpulkan dan diambil bila sudah banyak.
Dengan adanya peduli sampah plastik ini, anak-anak yang biasanya membuang sampah plastik sembarangan.
Kini bisa mengetahui cara penanganan sampah plastik.
Sementara telur bebek yang mereka dapatkan akan dimasak untuk dijadikan lauk.
Senang nggak dapat telur itu? Artinya telurnya buat apa? Buat makan. Sudah sering nukarin sampah ini dapat telur, Dek? Sudah. Epa.
Teman-teman nukarin apa tadi?
Rencananya telurnya buat apa?
Digoreng apa didadar?
Nailufar Zulmi, penggagas aksi pengumpulan sampah mengatakan,
Gerakan ini dilatar belakangi keprihatinan atas banyaknya sampah plastik.
Di sekitar Puskesmas Kedung 2 tempat ia bekerja.
Setelah berjalan selama lebih dari 2 bulan,
Ia sudah menghabiskan 600 butir telur bebek dan dapat menghasilkan sampah plastik ekobrik setengah ton lebih.
Anak sekolah, Mas.
Kebanyakan juga masyarakat sudah beberapa aktif.
Ada yang datang sendiri ke puskesmas juga.
Dari anak sekolah juga banyak.
Karena kita juga membuka kantor cabang di setiap instansi sekolah dan pemerintahan.
Juga nanti rencananya ke depan posyandu-posyandu juga kita buka kantor cabang.
Mempermudah masyarakat untuk menyetorkan sampah ecobricknya ke kantor cabangnya.
Ia sengaja memilih telur bebek agar anak-anak bisa mengkonsumsinya.
Selain bisa mencegah stunting dan kurang gizi,
Hal ini juga bisa memberikan kesejahteraan bagi pengusaha telur bebek di wilayahnya.
Ekobrik yang sudah terkumpul nantinya akan dibuat menjadi berbagai kerajinan tangan.
Selain di sekolah.
Program menukar sampah kantong plastik ini sudah dilaksanakan di 6 desa binaan.
Yaitu Desa Tedunan.
Dan Desa Kedung Malang.
Indra Winardi, Jepara, Jawa Tengah.